Kita ke informasi lainnya terkait mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara BUMN Dahlan Iskan.
Akhirnya memenuhi panggilan penyidik Kejaksaan Tinggi Kejati Jawa Timur.
Dahlan Iskan diperiksa sebagai saksi kasus korupsi di tubuh perusahaan daerah milik pemerintah Provinsi Jawa Timur, PT Panca Wirausaha atau PWU.
Dahlan sempat mangkir dua kali dari pemanggilan penyidik.
Ia diperiksa sebagai saksi dari tersangka Wisnuwardana, mantan manajer pengelolaan aset di PT PWU.
Dahlan pernah menjadi direktur utama di PT PWU selama 10 tahun.
Mantan Taipan Media tersebut dinilai mengetahui dugaan praktik culas pelepasan aset milik PT PWU.
Dari 33 aset yang dikelola, penyidik menemukan korupsi di dua aset lahan dan bangunan, yakni di Kediri dan Tulungagung.
Dahlan datang didampingi pengacaranya sekitar pukul 10 lebih 15 menit.
Dahlan lebih banyak mengumbar senyum daripada menjawab.
Pertanyaan awak media yang menunggunya dari pagi. Sebenarnya kasusnya bagaimana, Pak? Posisinya bagaimana, Pak? Pak Dahlan sebagai apa atau bagaimana, Pak? Saya kan jadi saksi hari